Temuan 2.186 KTP elektronik yang tercecer di perkebunan Pondok Kopi, Jakarta Timur sudah kedaluwarsa dan tidak bisa digunakan.
Saat ini polisi masih memeriksa kasus ini.
Dari 2.000 lebih KTP elektronik itu, 63 di antaranya sudah rusak, sisanya sudah tidak berlaku lagi.
Polisi kini masih menyelidiki siapa yang membuang KTP dalam karung beras ini.
Polisi juga curiga akan keterlibatan oknum satuan pelaksana yang mungkin ingin membuat heboh atau sekedar iseng. Ya. Nah.
Tim dari Polda dan Polres Metro Jakarta Timur ini sedang melakukan penyelidikan mendalam siapa yang membuang KTP dalam karung.
di perkebunan ponokopi jakarta timur sudah kedaluarsa dan tidak bisa digunakan

Apa motifnya? Motif ini akan terungkap setelah.
Pelaku yang membuang KTP itu tertangkap. Siapa yang membuang?
Bisa oknum Satpel Dukcapil, bisa. Bisa saja ada kemungkinan seperti itu.
Orang iseng, buang situ aja biar ribut.
Makanya kita berupaya keras ya, supaya tidak terjadi simpang siur.